Aksi massa 29 September atau aksi 299 digelar di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat Jumat siang.
Sebelum memulai orasi, masa aksi 299 melaksanakan ibadah salat Jumat di depan gerbang gedung DPR.
Bersama dengan aparat kepolisian Jumat siang.
Orasi menolak peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017.
Tentang organisasi masyarakat dan menolak kebangkitan Partai Komunis Indonesia.
Rencananya akan berlangsung hingga sore hari.
Perwakilan massa dari Presidium Alumni 212 dijadwalkan akan menemui pimpinan DPR.
Yang diwakili Agus Hermanto dan Fadlizon.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di depan gedung DPR MPR RI.
Mardika, saat ini pukul 13 sudah salat Jumat selesai dilaksanakan.
bagaimana dengan jalannya aksi dua ratus sembilan puluh sembilan hari ini
299 hari ini. Mardika.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat siang Yuda.
Saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi bisa saya gambarkan saat ini situasi di depan gedung DPR.
Sudah mulai berlangsung aksi unjuk rasa yang dilakukan oleh
Atau di balik pagar gedung DPR ini.
Ribuan massa sudah mulai menyemut bergerak dari berbagai arah.
Baik dari arah Cawang ataupun juga dari arah Selipi.
Mereka berkumpul di depan gedung DPR dan dari atas mobil komando.
Para peserta aksi tengah melakukan aksi orasi untuk menolak.
Perpu terkait dengan organisasi masyarakat.
Dan juga menolak kebangkitan dari Partai Komunis Indonesia.
Yang mereka nilai.
Tanya dilihat dari berbagai statement ataupun seminar yang dilakukan.
Dalam beberapa waktu terakhir ini.
Kita lihat contoh yang paling dekat adalah di peristiwa di LBH Jakarta pada tanggal 17 September lalu.
Pada saat ada seminar yang diselenggarakan untuk meluruskan sejarah tentang peristiwa 65 dan 66.
Lalu dibubarkan dan acara di hari keesokan harinya juga dibubarkan kembali oleh massa.
Karena dinilai membangkitkan komunisme.
Dan saat ini aksi unjuk rasa tengah berlangsung untuk menolak kebangkitan komunis atau kebangkitan PKI di Indonesia.
Dan aksi unjuk rasa ini sudah berlangsung sejak pukul siang tadi.
Setelah sholat Jumat diselenggarakan di depan halaman gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan pengamanan dari pihak kepolisian pun sudah mulai dilakukan.
Baik di dalam gedung DPR ataupun juga gedung DPR. Yuda.
Baik, Mardika Utama, terima kasih untuk informasi Anda terkait aksi 299 hari ini.
Selamat bertugas kembali.